Sudah disediakan alat kebersihan, ember, juga tempat alat-alat kebersihan seperti tempat sampah, sapu, alat pel.
Toh itu juga di luar ya, jaraknya juga ada. Itu sih.